Gempa dengan magnitudo 7,5 yang mengguncang Maluku Tenggara Barat Selasa dini hari.
Memicu munculnya pulau baru di Kabupaten Kepulauan Tanimbar, Maluku.
Ya, pulau baru tersebut bermaterial batu karang dan lumpur.
Setelah gempa dengan magnitudo 7,5 mengguncang Kabupaten Kepulauan Tanimbar, Maluku pada Rabu dini hari lalu,
Sebuah pulau muncul ke permukaan laut.
Dalam video amatir berdurasi 1 menit milik Kepala Desa Teneman, Boni Kelmaskosu,
Terlihat pulau tersebut terdiri atas batu karang berwarna hitam dan lumpur di bagian tepi pulau.
Penjabat Bupati Kabupaten Kepulauan Tanimbar Daniel Ende mengaku tidak ada larangan warga datang ke pulau baru tersebut.
Warga pun telah memasang bendera merah putih di pulau baru ini.
Muslimin Abbas, Ambon, Maluku. Ya.